Dan untuk membahas bagaimana menyikapi terhadap penghentian kompetisi-kompetisi olahraga tahun ini,
Kita sudah terhubung via Zoom dengan Asrorun Niam, Deputi Bidang Kepemudaan Kemenpora.
Tapi sebelumnya kami juga sudah berusaha untuk menghubungi salah seorang atlet bola basket.
Yakni ada Daniel Wenas, namun sayangnya hingga saat ini kami belum bisa menghubungi.
Mungkin dikarenakan sedang sibuk begitu.
Nah, langsung saja kita ke sapa ke Pak Asrorun.
Selamat siang Pak Asrorun, apa kabar ini?
Selamat siang, alhamdulillah sehat Mas Iqbal, gimana kabar?
Alhamdulillah sehat juga. Ini sepertinya olahraga terus ya Pak Asrorun walaupun pandemi.
Karena saya ingat betul itu, waktu saya sekolah dulu selalu ada kata-kata.
Mens sana in corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat begitu.
Dan ini tampaknya diterapkan juga sama Pak Asrorun ya?
Betul ya, termasuk di dalam kondisi wabah COVID-19 ini.
Di dalam tubuh yang busuk.
Insya Allah akan hadir imunitas yang bisa memutus mata rantai peredaran COVID.
Saya kira ini momentum ya, hari ini Hari Olahraga Nasional 9 September 2019.
Kita optimalkan untuk kepentingan menjaga kebugaran dan menjadikan olahraga sebagai way of life.
Bukan hanya sekedar hobi, tetapi kebutuhan di dalam.
Menjaga imunitas tubuh kita baik secara individu maupun secara kolektif.
Bagian dari komunitas masyarakat dan juga komunitas bangsa.
Nah, Pak Asrorun, seperti informasi yang sebelumnya sudah kami sampaikan.
Ternyata pandemi ini tentunya banyak sekali dampaknya, terutama terhadap para atlet.
Nah, bagaimana dari Kemenpora sendiri terkait dengan hal ini?
Apakah memang ada stimulus stimulus khusus yang diberikan oleh Kemenpora terhadap para atlet?
Yang mungkin saja banyak berharap dari pendapatan.
Melalui sebagai atlet begitu, Pak?
Ya, terima kasih.
Wabah COVID-19 ini tidak hanya melahirkan dampak kesehatan masyarakat semata.
Tetapi juga menyebabkan adanya dampak sosial, dampak ekonomi.
Dan tidak hanya kepada atlet tetapi juga bagi seluruh lapisan masyarakat.
Termasuk juga olahragawan, kemudian.
Pelatih, dan elemen yang menggantungkan kehidupannya di dalam aktivitas olahraga.
Maka sesuai dengan arahan Menteri Pemuda dan Olahraga.
Ada afirmasi untuk kepentingan yang pertama.
Menjaga konsistensi atas pelaksanaan latihan.
Guna menjaga stabilitas dan juga komitmen kita untuk.
Di awal kita rencanakan beberapa event olahraga.
Baik yang single event maupun multi event.
Termasuk tadi juga sudah disebutkan.
Rencana Pekan Olahraga Nasional yang akan digelar tahun ini.
Maka untuk kepentingan yang lebih besar.
Yaitu kepentingan keselamatan masyarakat secara umum.
Menteri Pemuda dan Olahraga mengumumkan hasil kesepakatan rapat yang sudah diputuskan oleh Presiden.
Ditunda untuk Oktober.
Tahun 2021. Nah, seiring dengan kondisi adaptasi terhadap kondisi baru,
Yang disebut sebagai new normal ini.
Maka ada beberapa adaptasi juga di dalam kegiatan keolahragaan.
Baik olahraga masyarakat maupun olahraga prestasinya.
Untuk olahraga masyarakat.
Beberapa titik sudah dimungkinkan untuk bisa melaksanakannya.
Kementerian Pemuda dan Olahraga juga mendorong.
Apa yang disebut sebagai olahraga dari rumah.
Ada senam sah.
Jadi senam at home.
Kemudian menstimulasi masyarakat untuk aktif berolahraga dari rumah.
Tetap jaga jarak, tetap menjaga protokol kesehatan.
Tetapi olahraga terus dijadikan kebutuhan dan juga gaya hidup.
Nah, kemudian yang terkait dengan olahraga prestasi.
Yang semula harus menggelar pelatnas.
Kementerian Pemuda dan Olahraga juga sudah mulai memberikan izin.
Untuk kegiatan aktivitas secara terbatas.
Dan juga mendorong teman-teman yang sudah pelatnas.
Itu pelatnas dari rumah, termasuk juga stimulasi.
Kita juga tetap dorong.
Saya kira ini menjadi komitmen kita untuk yang pertama.
Memastikan olahraga menjadi variabel utama.
Di dalam solusi atas permasalahan bangsa kontemporer kita.
Kemudian yang kedua.
Dan juga memulihkan kondisi masyarakat.
Termasuk juga kondisi ekonomi masyarakat.
Dengan melakukan adaptasi kebiasaan baru.
Dengan pemulihan secara bertahap.
Nah, yang terakhir.
Dengan momentum Hari Olahraga Nasional.
Menteri Pemuda dan Olahraga mengarahkan tiga tema secara simultan.
Yang pertama, mendorong sport science.
Ini semata untuk memastikan dorongan prestasi olahraga.
Itu dibangun mulai dari pemilihan bibit yang unggul.
Kemudian dengan pendekatan teknologi.
Ini bisa melakukan akselerasi untuk mewujudkan prestasi.
Kemudian yang kedua adalah sport tourism.
Di mana Indonesia sangat kaya objek pariwisata yang berkelas dunia.
Dan itu bisa dioptimalkan untuk mendorong aktivitas olahraga.
Yang berdampak kepada pemulihan ekonomi.
Menggerakkan roda ekonomi masyarakat bukan hanya sekedar olahragawannya.
Tetapi juga masyarakat sekitar yang akan menjadi tempat.
Dilaksanakannya kegiatan olahraga.
Desain sport tourism menjadi salah satu hal yang sangat penting.
Untuk mendorong aktivitas olahraga di satu sisi.
Dan di sisi yang lain menggerakkan roda ekonomi.
Yang ketiga adalah sport industry.
Ketika olahraga sudah menjadi way of life.
Menjadi budaya di tengah masyarakat.
Disertai dengan kesadaran akan prestasi dan juga nilai yang bersifat ekonomis.
Maka secara otomatis akan menggerakkan pelaku usaha di bidang olahraga.
Kita lihat ketika muncul new normal.
Di saat sekian lama orang berada di rumah saat PSBB di awal.
Maka pada saat dibuka new normal ada kegairahan baru.
Dan kemudian diikuti oleh permintaan alat-alat olahraga yang sangat tinggi.
Naik secara signifikan.
Ditambah juga habit masyarakat berolahraga menjadi sangat tinggi.
Olahraga bersepeda, kemudian jalan, kemudian olahraga lari.
Dan beberapa aktivitas olahraga yang tidak menuntut adanya jumlah massal.
Di mana kita bisa mengambil hikmah dari peristiwa musibah ini untuk bangkit melalui olahraga.
Nah, ini berbicara soal menggerakkan ekonomi itu sendiri.
Beberapa waktu lalu.
Menteri sempat mengatakan bahwa para atlet ini untuk bisa mengatur keuangan.
Nah, apakah dari Kemenpora sendiri ada niatan begitu untuk memberikan
Kalau misalnya dari pemerintah pusat menggelontorkan ataupun sudah begitu ya.
Menggelontorkan uang 600 ribu per bulan untuk para tenaga kerja khususnya yang swasta begitu.
Bagaimana dengan para atlet-atlet ini? Apakah ada juga stimulus semacam itu?
Benar, Mas Iqbal ya.
Ada beberapa atlet yang disiapkan melalui PPLP.
Kemudian melalui pelatnas.
Yang sebelumnya dia harus berhenti total aktivitas.
Sekarang dengan kondisi baru ini.
Dimungkinkan melakukan aktivitas secara terbatas.
Tetap menjaga protokol kesehatan.
Dan pemerintah memberikan dukungan fasilitasi.
Termasuk di dalamnya adalah untuk kepentingan bulanan.
Guna mendorong dan juga memotivasi agar prestasi tetap terjaga.
Nah, bentuk apresiasi dan juga penghargaan itu.
Tidak hanya kepada atlet yang sedang.
Tetapi berbarengan nih sebagai simboliknya.
Berbarengan dengan puncak Hari Olahraga Nasional.
Yang akan dihadiri oleh Presiden Republik Indonesia.
Akan dilakukan pemberian penghargaan kepada atlet.
Kemudian kepada wasit.
Kepada pegiat olahraga.
Termasuk juga wartawan yang memiliki dedikasi.
Untuk kepentingan pengembangan olahraga nasional.
Ini sebagai wujud apresiasi.
Sekaligus juga rekognisi atas kontribusi masyarakat olahraga.
Di dalam mengharumkan nama bangsa.
Baik di tingkat nasional maupun di kancah internasional.
Oke, Pak, ini mengenai semangat kepemudaan.
Kebetulan kan Bapak dari Deputi Kepemudaan begitu.
Nah, di Indonesia ini kan sudah lama ya.
Apa namanya, olahraga dan juga kepemudaan ini disatukan.
Nah, dari banyak juga dari masyarakat ini yang justru.
Meminta agar ini dipisahkan saja.
Karena olahraga dan juga pemuda itu cukup berbeda.
Kepemudaan itu lebih identik dengan politik.
Nah, menurut tanggapan Bapak sendiri bagaimana?
Ya, terima kasih ya.
Pengambilan kebijakan publik yang diambil oleh para pemegang kebijakan.
Tetapi rasionalitasnya cukup kuat ya.
Kenapa Kementerian Pemuda dan Olahraga.
Ada olahraga dan juga pemuda disatukan.
Yang pertama ada sisi-sisi sportivitas.
Pengembangan kepemudaan membutuhkan safety sportivitas.
Sisi kebersamaan, dan juga penanaman nilai-nilai yang bersifat universal.
Yang itu dapat digali secara optimal di aktivitas olahraga.
Sebaliknya, pada kegiatan olahraga.
Pioneeringnya ada di level anak muda.
Termasuk di dalamnya adalah olahraga prestasi.
Kita bisa lihat olahraga prestasi membutuhkan fisik.
Maka usia yang paling strategis untuk berprestasi di tingkat puncak.
Itu adalah usia muda.
Tentu ada pembibitan di usia yang sangat belia.
Tetapi pada level top dan tingkat prestasi yang paling puncak.
Itu ada di dalam level usia muda.
Nah, inilah yang kemudian menjadi salah satu rasionalisasi.
Kenapa Kementerian Pemuda dan kenapa Pemuda dan Olahraga disatukan.
Selebihnya, secara umum pemuda memiliki.
Kedudukan sebagai agen perubahan sosial.
Pionir di dalam memasyarakatkan olahraga.
Kemudian pionir di dalam menjaga kebugaran dan juga kesehatan.
Dan akhirnya kalau itu sudah menjadi habit,
Maka akan terbangun masyarakat yang sadar terhadap aktivitas olahraga.
Nah, penanaman nilai itu berada di dalam level usia.
Anak dan juga usia muda.
Saya kira itu ya sebenarnya soal kenapa digabungkan.
Ini lebih kepada political will ya, yang tentu bisa didiskusikan lebih lanjut.
Baik lagi, balik lagi soal Hari Olahraga Nasional.
Tentunya kita sama-sama berharap agar pandemi ini segera berakhir.
Sehingga event-event yang sebelumnya sempat tertunda.
Bisa segera dijalankan dan para atlet pun hidupnya juga semakin baik ke depannya.
Terima kasih Pak Asrorun.
Sudah berbagi informasi.